Amak AS menjadi perhatian masyarakat luas.
Korban yang berhasil mempertahankan diri dari amukan empat orang begal.
Dan menewaskan dua di antaranya malah dijadikan tersangka.
Kepada sejumlah wartawan, Kamis sore Murtede menjelaskan kronologi kejadian ini.
Minggu dini hari menjadi hari yang mengerikan bagi Murtede.
Alias Amak As, warga Janapria, Kabupaten Lombok Tengah.
Pada saat itu dirinya harus mengantar nasi sekitar pukul 12 malam.
Untuk ibunya yang sedang dirawat di sebuah rumah sakit di Kabupaten Lombok Timur.
Di tengah jalan, tiba-tiba ada pengendara motor mengadang laju kendaraan.
Serta beberapa kali mencoba menebas tangannya dengan senjata tajam.
Dalam kondisi terdesak, Murtede pun langsung melakukan perlawanan.
Langsung dia nebas. Masih kita pegang motor, tapi motor sudah berhenti. Setelah ditebas baru melawan. Saya turun, kan? Turun melawan. Turun dulu.
Tapi dia ada satu kan, dia di depan.
Langsung saya tabrak dia orangnya di depan.
Langsung saya gacah terus.
Bang, memang punya keahlian bela diri atau emang ada?
Anu, Bang, ada ilmu dalam atau gimana?
Cuma masih kita diselamatkan aja.
Dua begal tewas.
Sedangkan dua pelaku lainnya kabur.
Buntut dari peristiwa ini, Murtede kemudian ditetapkan Polres Lombok Tengah.
Sebagai tersangka dan ditahan.
Selang beberapa hari kemudian, Polres Lombok Tengah menangguhkan penahanan Murtede.
Namun dirinya diharuskan wajib lapor ke polisi dua kali seminggu.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.